Ya udah, miss call tuh sebentar doang, gak usah harus lama-lama kayak gini.
Kan panas handphone gue ada di dalam kantong kalau dia bunyi terus.
Ya ampun, lo tuh emang pada dasarnya kegeeran mulu ya?
Siapa juga yang miss call?
Oh, gue belum, orang ini gue lagi ngabarin bokap gue karena gue pulang telat.
Takut dia khawatir.
Terus ini siapa yang telepon?
Mana gue tahu ya lo.
Percobaan pertama gue berhasil. Gue udah bikin Boy dan teman-temannya celaka.
Dong, kirimin gue senjata dong, Dul.
Alah, minta mulu. Boros bener lu, kayak muka lu.
Sembarangan aja lu kalau ngomong. Muka gue gini-gini, lebih muda 17 tahun daripada umur gue.
Aja kan ribut lu. Oh. Lepas jaket.
Dari klub Warrior kalau.
Ki, ikut gua. Woi, jangan lari lo. Woi, woi, gua patok lo. Woi, woi, jangan lari lo. Woi, woi. Woi, jangan lari lo. Woi, berhenti lo.
Woi, berhenti.
Jangan lari, woi.
Ke mana lu? Hah? Sikat!
woy jangan lari woy
Lepas jaket lo sekarang juga.
Sekali lagi gue ingetin.
Lo berdua keluar dari geng Warrior kalau mau hidup lo tenang.
Ayo kita kembali ke base camp.
Iya, jangan sampai ada korban yang lain.
Aduh.
Hai. Pak Boy. Pak Boy.
Cuma berdua doang, yang lain pada ke mana?
Nggak tahu, Pak. Oh.
Iya, Kak, tadi habis beli makan.
Udah makan semua?
Berebut gak tadi makannya?
Kan Kak Boy selalu ngingetin kalau makan itu nggak boleh berebutan.
Harus selalu diingat itu ya.
Ternyata Boy sering bawain makanan buat anak anak jalanan.
Sampai mereka semua deket sama Boy.
Siapa tau mereka ngeliat anak yang bawa kalung lo.
Adek-adek, kakak boleh nanya nggak?
Kalian lihat nggak anak kecil yang namanya Ipang?
Tingginya segini, rambutnya lurus, terus badannya agak kurus.
Tadi dia pakai baju warna merah.
Gak ada yang lihat, Kak.
Oh, gitu ya.
Yaudah, nanti kalau kalian lihat yang namanya Ipang.
Langsung kasih tahu ke Kak Boy ya.
Biar Kak Boy sampein ke kakak.
Yaudah keren istirahat lagi ya.
Buat apaan lo minta nomor telepon
Gua. Mau modus ya?
Setiap lu mau tidur.
Lo mau teror gue kan?
Aduh, udah deh lo.
Gak usah kegeeran.
Siapa juga yang mau neror atau teleponin lo tiap malam?
Lagian harusnya lo tuh bersyukur tau gak sih?
Ini namanya pemaksaan tau gak?
Lo kan punya hak untuk nolak.
Ribet banget dimintain gitu doang.
Ya udah, miss call tuh sebentar doang.
Gak usah harus lama lama kayak gini.
Kan panas handphone gue ada di dalam kantong.
Kalau dia bunyi terus.
Lo tuh emang pada dasarnya kegeeran mulu ya?
Siapa juga yang miss call?
Lo, gue belum.
Karena gue pulang telat.
Takut dia khawatir.
Terus ini siapa yang telepon?
Lah yang mana gue tahu ya lo lihat lah. Halo, Pak.
Kenapa? Di mana kamu, Boy? Aku di Jalan Kusuma. Kamu sama siapa di sana? Dan
Kamu sedang apa? Papa telepon aku cuma untuk
Papa pengen lihat kamu sama anak jalanan.
Nanti ini kan papanya Kak Boy, dia mau video call.
Nah, misalnya nanti dia nanyain, kalian bilang halonya yang kenceng ya.
Kalian balik lagi.
Gimana, Pak? Udah percaya?
Papa kan cuma pengen make sure, Boy, kamu lagi sama siapa, di mana.
Papa cuma pengen tahu kok.
Harusnya papa ngelakuin ini dari 5 tahun lalu waktu aku masih SMP.
Karena saat itu aku butuh banget perhatian papa.
Aku butuh banget waktunya papa.
Papa malah sibuk kerja kan?
Jadilah aku yang sekarang.
Bikin masalah, yang suka bikin onar.
Kayak yang sering Papa keluhin.
Papa sadar kalau selama ini terlalu sibuk sampai kurang perhatian sama kamu.
Kalau begitu nanti malam kita ngobrol ya.
Papa ingin bicara sama kamu.
Papa tunggu di rumah.
Kamu di sini?
Apa lo mau ninggalin gue lagi kayak biasanya?
Kak Boy pulang dulu ya.
jangan ada yang nakal ingat
kak boy mau
mau kak cualquier buah sama mereka tuhan bisa
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh
Ini lo ngapain sih bawa gue ke sini? Hah?
Lu lihat kan taman ini rame banget.
Banyak banget orang suka luangin waktu di sini.
Maksud gue, kita sambil lihat sekitar, siapa tau lo bisa nemuin anak pakai baju merah tadi.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Makan lah.
Ya gue lapar, gue harus makan.
Nemenin lu seharian itu nguras tenaga gue.
Gue perlu asupan dong.
Ya ampun, lo kira gue juga gak capek, hah?
Gue juga capek kali sama lo seharian.
Karena lo selalu bawa masalah baru ke dalam hidup gue.
Ngadepin lo tuh bikin capek jiwa dan raga, tau gak?
Maksudnya apa?
Lo lapar juga?
Bilang aja kali dari tadi.
Yaudah, porsi makan lu berapa?
Penting banget pertanyaan lo.
Kalau porsi lo normal, satu kayak orang-orang pada umumnya, gue rela traktir nasi goreng paling enak di sini.
Tapi kalau porsi lo kayak tukang gali kubur ya, kayak kuli, 5 piring.
Ya kali gue makan 5 porsi, lo kira perut gue segede apa?
Mana gue tahu. Siapa tahu porsi makan lo banyak.
Apaan sih lo? Nyebelin banget jadi orang.
Masih mending gue cari makan sendiri, tau gak?
Udah gak usah ngambek dong.
ya udah gak usah ngambek